Berjalan dengan lancar ya. Yang penting masa kritis sudah lewat kan? Jan.
Jantungnya sudah stabil. Bagus. Ma. Oma kenapa, Oma? Kenapa badanku sakit semua?

Aduh, kerjaan Bibi masih banyak nih.
Aduh, pasti Pak Oding.
Agak sabaran banget sih.
Pak polisi, ada apa ya?
Selamat siang, Bu.
Kami dari pihak polisian ingin bertemu dengan keluarganya Ibu Retno, Bu.
Tapi keluarga Bu Retno semua masih ada di rumah sakit, belum pulang, Pak.
Ada hal yang penting yang ingin kami bicarakan, Bu.
Saya telepon Bu Nisa dulu ya, Pak.